Inilah momen saat Letnan 1 Infanteri Agus Prayogo memperoleh medali emas di ajang SEA Games Kamboja beberapa waktu lalu.
Agus memang bukan prajurit biasa.
Perwira yang juga atlet maraton nasional ini sudah menyumbangkan 7 medali emas dari 9 kali keikutsertaannya di ajang SEA Games.
Di Kamboja, Agus menjadi jawara di nomor maraton 42 km.
Agus mengaku tantangan terberat saat itu adalah suhu ekstrim yang mencapai 42 derajat Celcius.
Memang saya hari-hari berlatih di Bandung, di cuaca kurang lebih sekitar 22 derajat.
Tetapi saya sering melaksanakan atau long run di Jakarta.
Yang notabene Jakarta bisa mencapai cuaca 32 derajat.
Yang lebih menguntungkan lagi, saya Hamin satu minggu sudah berada di kota tempat maraton akan dilaksanakan.
Sehingga saya datang langsung aklimatisasi, menyesuaikan keadaan cuaca di sana.
Selain Agus, TNI AD mengirim 19 atlet.
Dan tiga ofisial dalam ajang SEA Games 2023 di Kamboja.
Hasilnya, prajurit TNI AD meraup 7 emas, 4 perak, dan 10 perunggu.
Medali ini diperoleh di cabang antara lain atletik, karate, pencak silat, dan lain sebagainya.
Atas prestasi ini, Mabes TNI AD memberikan penghargaan berupa uang pembinaan, sepeda motor, serta promosi kenaikan pangkat.
TNI AD juga membuka diri terhadap atlet sipil yang berniat bergabung menjadi prajurit.
Apa yang tadi disampaikan bahwa.
Orang-orang sipil yang nanti akan masuk ke militer itu mendapat perhatian juga.
Ini dulunya mereka nih atlet.
Kita rekrut menjadi tentara.
Pasti kalau kita pada saat werving itu kalau sudah atlet tingkat provinsi ke atas apalagi nasional itu udah merem aja masuk gitu pasti itu.
Dalam ajang SEA Games Kamboja beberapa waktu lalu, Indonesia menempati peringkat ketiga.
Total Indonesia mendapatkan 87 emas, 80 perak, dan 10 perunggu.
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.